Kami akan sampaikan bahwa.
Yang bersangkutan juga kami tetapkan.
Dugaan tindak pidana pencucian uang.
Kenapa? Karena tentu ketika kami
Melakukan proses penyidikan.
Dugaan penerimaan gratifikasi.
Dari fakta-fakta yang kemudian kami peroleh.
Dan dengan sengaja menyembunyikan.
Menyamarkan asal usul dari.
Aset gitu ya, yang diduga.
Diperoleh dari korupsi.
Berdasarkan kecukupan alat bukti.
Lagi sebagai tersangka.
Tindak pidana pencucian uang.
Saat ini masih terus kami.
Telusuri aliran uang.
Dari dugaan korupsinya.